Sembara, bangun Sembara.
Ayo Sembara, bangunlah.
Menyerangmu lewat mimpi.
Aku akan menyerangmu, Sembara.
Om Puja Japra Pasu Benggala.
Maninggal ingsun jabang bayine Sembara.
Rawuh dhateng Alang Sepena.
Japra Pasumenggala.
Kau lihat ini.
Ia akan mati di dalam api.
Farida! Sembara, tolong aku! Farida!
Mau menikah denganku?
Boleh saja. Asal kau mau bertukar nyawa untuknya.
Berkebah kau Mak Lampir.
Hentikan! Hentikan, jangan pukul Sembara! Hentikan!
Hanya segitu kemampuanmu, Sembara.
Kau benar-benar membuat malu gurumu Kiai Jabat.
Jangan menyebut nama guruku, Lampir.
Mulut kotormu tidak pantas menyebut namanya.
Farida, kau lihat itu. Sembara sudah tidak berdaya.
Farida, ini akibatnya.
Karena kau tidak mau menikah denganku.
Sembara, bangun Sembara. Sembara, bangunlah.
Sembara, bangun Sembara. Kamu cuma mimpi.
Ayo Sembara, bangunlah.
Aku harus menyelamatkannya.
Tenang saja, Sembara.
Kamu itu hanya bermimpi.
Kamu masih berada di istanaku.
Rasanya seperti nyata.
Mak Lampir menculik Farida.
Dan menghabisinya.
Aku berhasil membuat Sembara menjadi pecundang.
Walaupun hanya di dalam mimpi.
Sembara akhirnya akan perlahan-lahan mati.
Dan karena aku.
Aku sudah merusak jiwanya melalui mimpinya.
Mau apa kamu Kalabendana?
Jangan mengacau di tempatku.
Kau yang sudah membuat kerusuhan di wilayah Surotani.
Kau yang sudah memangsa wilayahnya.
Memangsa para binatangnya.
Jangan menuduhku sembarangan.
Sudah satu bulan aku tidak keluar hutan.
Aku hanya mencari makanan.
Di sekitaran sini saja.
Kalau bukan kau.
Dia bisa mengalahkanku.
Hentikan! Hentikan, Metohara.
Aku mengaku kalah. Hentikan seranganmu.
Akhirnya kau mengakui kehebatanku, Bendana.
Cepat mengaturkan sembah kepadaku.
Itu petanda kau takluk kepadaku.
Kau curang, Kalabendana.
Di dalam pertarungan tidak ada kecurangan.
Hanya ada kebodohan melawan kelicikan.
Yang paling licik. Dia.
Terimalah kematianmu, Butokala.
Mau lari ke mana kau?
kau di mana bu
Salah.
Di mana, Bu? Boneka.

Ibu.

Wani, Cahayu, anak Bapak.
Kamu jangan nangis terus.
Nanti ibu tidak tenang di sana.
Sedih terus dia.